Terima kasih Anda masih bersama kami.
Sebuah perusahaan produksi yang berlokasi di Los Angeles dan Bali.
Akan merilis sebuah film pendek yang digarap di Pulau Dewata.
Film ini dibintangi Salvita De Corte dan Mike Lewis. All right, boys and girls, you know the drill. Get in, get us intel on the anomaly, and get out. We need to move fast.
Film berjudul Anomaly ini diproduksi oleh Good Forms.
Sebuah perusahaan produksi film yang berlokasi di Los Angeles, Amerika Serikat dan Bali.
Menceritakan tentang lima anggota pasukan elit yang ditugaskan ke sebuah reruntuhan kuno di tengah hutan rimba.
Untuk mengamankan sebuah misteri anomali yang menunjukkan aktivitas paranormal aneh.
Apa yang terjadi di sana ternyata di luar dugaan.
Dan pasukan tersebut harus berjuang melawan dirinya sendiri untuk bertahan hidup.
Disutradarai oleh Brian L. Tan yang memiliki pengalaman mengerjakan efek visual.
Film ini disebutnya terinspirasi dari pengalamannya menetap di Bali.
The past 3 years, on and off since the pandemic. And I was kind of inspired by a lot of the things that I saw in Bali, especially the idea of karma. And so I was kind of inspired by the notion that we are sometimes our own worst enemy, and those that live by the sword die by the sword. And so it was kind of the cyclical kind of ecosystem that Bali kind of influenced. And I wanted to show it in a very commercial kind of action-packed Hollywood way. Proses pengerjaan film yang berlangsung selama 3 hari menjadi tantangan tersendiri.
Bagi para pemain dan kru yang seluruhnya bermukim di Bali.
Seperti membuat sebuah portal ke dunia lain di tengah hutan.
Dan memanfaatkan waktu sebaik mungkin menggunakan helikopter yang hanya bisa digunakan selama 30 menit.
Meski begitu, Mike Lewis yang berperan sebagai Charlie dalam film tersebut.
Mengaku mendapatkan pengalaman yang luar biasa dalam proses produksi film Anomaly. Ryan was saying about every one of us putting our hearts in there to make something special out of a 3-day shoot, but like really put everything that we could into those 3 days to make something like when you see the film, you're gonna be like, "Can't believe you shot that."
Days. And our goal, as Brian said, was to show the international audiences or even producers around the world how much bang for your buck you can get if you shoot in Indonesia. Anomaly untuk sementara hanya akan tayang dalam ajang festival film seperti Festival Film Hong Kong.
Sebelum dapat disaksikan secara
Film pendek ini suatu saat diharapkan dapat diangkat menjadi film layar lebar yang dapat dinikmati oleh penonton.